Oh iya, Pi. Satu lagi yang paling Reva suka banget dari Tante Farah.
Kalau misalnya Reva udah ngomongin soal papi, itu loh Pi, ekspresinya imut banget.
Senyum-senyum nundukin kepala, ada lesung pipitnya, kelihatan malu-malu, mukanya merah.
Cantik banget menurut Reva, Pi.
Kayaknya, Pi, Tante Farah tuh beneran suka deh sama Papi.
Tapi mungkin Tante Farah itu nggak enak aja.
Revanya masih tidak bisa mengerti dan tidak bisa menerima posisiku sebagai istri Mas.
Makanya aku sama Reva sekarang susah banget untuk disatuin.
Gak pernah nemu pasnya, Mas.
Ya, aku hopeless banget sama Reva.
aku udah gak bisa
Ngerti lagi, Mas.
Mas telepon aku ada apa ya?
Mas memutuskan untuk menikah dengan kamu.
Sekalipun itu membuat hubungan Mas dengan almarhum mamanya Reva menjadi tidak baik.
Tapi Mas tetap.
Jadi biar bagaimanapun, kamu adalah tetap istri Mas.
Dan Om berjanji untuk selalu menjaga dan membimbing kamu.
Tadi mama kamu ngasih tahu Mas.
Bahwa kamu gak ada.
Dan alhamdulillah kamu ternyata gak apa-apa.
Kalau memang kamu gak apa-apa, Mas senang denger itu.
Sampai ketemu lagi nanti.
sampai ketemu lagi

julai juga juga
Ma. Pa.
Bersedia ngekos di sana.
Sekaligus mantau si Kinar.
Aduh, bagus banget.
Tapi tunggu dulu, Pa.
Zaki berarti kan cowok tuh dari namanya.
Masa tinggal di situ?
Cuman kan di kosan itu tuh ada cowok sama ada cewek juga.
Gak ada, Ma.
Ada yang gabung-gabung.
Cuman kosan cowok tuh di atas.
Kosan ceweknya di bawah.
Nah, jadi sekarang papa sama mama tuh bisa lebih tenang.
Dan kamu juga udah pasang GPS motor kamu kan di motor Kinar?
Jadi kalau Kinar ke mana, kamu bisa tahu di mana kan?
Kalau dia bawa motornya?
Nah, jadi sekarang papa sama mama tuh bisa lebih tenang.
Yaudah kalau gitu agak tenangan sedikit.
Boy, Macan ngucapin terima kasih ya.
Dari dalam hati tahu.
Iya, mama cantik.
Yaudah kalau gitu Boy ke kamar dulu ya mau cuci muka.
Dan aku mencoba untuk menyayangi Reva.
Anak Mas seperti anakku sendiri.
Revanya masih tidak bisa mengerti.
Dan tidak bisa menerima.
Posisiku sebagai istri Mas.
Makanya aku sama Reva sekarang susah banget.
Gak pernah nemu pasnya, Mas.
Ya, aku hopeless banget sama Reva.
Mas, aku udah gak ngerti lagi, Mas.
Kalau menurut Reva ya, Pi.
Tante Farah itu bener-bener.
Sosok yang luar biasa banget deh.
Deket Tante Farah gitu ya.
Suka ngerasa agak minder, malu.
Ya karena Reva ngerasa.
Tante Farah itu sosok yang dikagumi banget, Pi.
Ya, Papi bayangin aja ya.
Seorang cewek udah pinter, baik hati.
Kalem, terus juga orangnya kayak sabar banget.
Dan dia juga.
Pengetahuannya luas banget.
Reva tuh ya, Bi.
Pengen banget bisa jadi kayak Tante Farah.
Masih lama deh, Reva.
Reva mah belum ada apa-apanya dibandingkan Tante Farah.
Yang paling Reva suka banget dari Tante Farah.
Itu loh, Pi, ekspresinya imut banget.
Senyum-senyum nundukin kepala.
Ada lesung pipitnya.
Cantik banget menurut Reva, Pi.
Kayaknya, Pi, Tante Farah tuh beneran suka deh sama Papi.
Tapi mungkin Tante Farah itu nggak enak aja.
Buat ngungkapin perasaannya ke papi.
Karena kan Tante Farah tahu kalau papi itu statusnya masih suami orang.
Ternyata Adriana benar.
Sampai kapan pun Reva sama Adriana memang tidak bisa disatukan lagi.
Apa aku ikuti saran Mama Ana?
Dan membagi waktu aku dengan Adriana dan Reva.
Sehari bareng Adriana di rumah.
Sehari bareng Reva di apartemen.
Mikir apa sih, Pi?
Tante Farah ya?
Apa kamu mencintai Boy?
Papi nanya, apa kamu memang mencintai Boy apa tidak?
Udah, kamu jawab aja dengan jujur.
Papi nggak marah.
Aneh-aneh aja deh papi.
Tolong jawab papi dengan jujur.
Kamu gak usah takut papi marah.
Emangnya kenapa sih?
Cuman papi gak akan melarang kamu untuk dekat sama Boy lagi.
Atau bahkan kamu bisa menjalin hubungan lebih.
Lebih dekat lagi.
Asal kamu jangan melampaui batas.
Kamu harus tahu batasannya.
Batasannya adalah agama dan moral.
Makasih ya, Pi.
Terus kamu sendiri?
Ya pastinya mau lah, Pi.
Masa iya enggak?
Kalau begitu biarkan.
Papi bersama Mama Adriana.
Emangnya papi udah baikan sama Adriana?
Papi belum baikan.
Papi tahu kalau.
Tuhan tidak menyukai perceraian.
Bahkan menganjurkan agar.
Tetap mempertahankan pernikahan.
Dan papi sudah menemukan.
Agar kamu dengan Adriana.